Sekretaris Jenderal FPI Novel Bamukmin.
Senin pagi memenuhi panggilan Mabes Polri terkait dengan kasus dugaan tindak pidana pencucian uang.
Yang menyeret Yayasan Keadilan untuk Semua.
Novel diperiksa dalam kapasitasnya sebagai saksi.
Setelah sebelumnya tidak hadir dalam pemanggilan pemeriksaan Jumat pekan lalu.
Novel Bamukmin hadir di kantor Bareskrim Mabes Polri, Gambir, Jakarta Pusat.
Dengan didampingi pengacaranya Ali Lubis.
Pemeriksaan ini dilakukan untuk melihat keterlibatan Novel terhadap dugaan tindak pidana pencucian uang.
Yayasan Keadilan untuk Semua.
Rekening yayasan tersebut merupakan wadah untuk menampung dana aksi bela Islam.
Pada 4 November dan 2 Desember 2016 lalu.
Selain Novel, nama-nama yang terkait dalam kasus tersebut adalah
Bachtiar Nasir yang diperiksa pada Jumat pekan lalu.
Pihak lain yang juga telah diperiksa adalah
Ketua Yayasan Keadilan untuk Semua Adnin Armas.
Anggota Yayasan Keadilan untuk Semua.
Islahudin, dan satu pegawai bank. Habib Novel ini kan seorang ulama dan beliau ini kan bukan pengurus yayasan dan tidak ada pula sangkut paut dengan istilahnya entah sumbangan, entah apa pun lah bentuknya terhadap yayasan gitu. Tapi tahu Yayasan Keadilan untuk Semua? Nggak tahu. Tidak pernah terlibat dalam yayasan itu. Bahkan Habib Novel sendiri kemarin kita diskusi, dia tidak pernah tahu dan tidak pernah dengar.